Kunjungan Presiden Joko Widodo ke Stasiun Rammang-Rammang Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan diwarnai dengan insiden.
Gara-gara ngotot ingin bertemu dengan Jokowi, seorang wanita nekat menggigit tangan pasukan pengamanan presiden.
Insiden ini terjadi pada Rabu sore saat kunjungan kerja Presiden bersama Ibu Negara ke Stasiun Rammang-Rammang.
Kecamatan Salenrang, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Sejumlah warga datang dan memaksa bertemu Presiden Joko Widodo yang ketika itu hendak masuk ke dalam mobilnya.
Usaha para warga itu dihalang-halangi oleh aparat pasukan pengaman presiden, Paspampres yang bertugas.
Hingga akhirnya terjadi aksi saling dorong.
Tiba-tiba salah seorang ibu langsung menggigit tangan dari petugas.
Atas kejadian ini, Presiden Jokowi akhirnya memanggil mereka untuk bertemu dan mendengarkan keluhannya.
Menurut seorang warga bernama Lama, dirinya
Memaksa ingin bertemu dengan Presiden Joko Widodo lantaran ingin menagih uang pembayaran lahannya.
Yang digunakan pemerintah untuk membangun lintasan rel kereta api yang belum terbayarkan.
Berapa kan harganya dari presiden itu?
Ada harganya itu. Pak, sudah dibayar semuanya itu, Pak?
Dibayar sama sekali saya. Berapa? Kurang 13 meter.
Itu belum semua dibayar.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo bersama Ibu.
Iriana berkunjung ke Sulawesi Selatan dalam rangka meresmikan pengoperasian depo kereta api Maros.
Dalam kunjungan ini, Presiden turut mencoba pengoperasian kereta api dari Stasiun Maros hingga menuju ke Stasiun Ramang-Ramang.
Reinhard Soptantila, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.